Karena kehabisan bahan bakar minyak, belasan kendaraan terparkir di jalur kontraflow Karawang, Jawa Barat.
Akibatnya jalan tol arah menuju Jakarta tersendat.
Belasan kendaraan pemudik yang akan kembali ke Jakarta yang datang dari sejumlah daerah dari Jawa Tengah hingga Jawa Timur.
Kehabisan bahan bakar minyak hingga terparkir di jalur kontraflow yang dibuka polisi mulai dari kilometer 70 hingga kilometer 47.
Kemacetan diperparah karena pemudik yang kelelahan mengikuti parkir dan istirahat di jalur kontraflow.
Tepatnya di kilometer 57 jalur A, jalur kontraflow arah Jakarta.
Imbasnya, arus lalu lintas pemudik di Jalan Tol Jakarta Cikampek macet, baik di jalur B maupun jalur kontraflow.
Banyak pemudik yang nekat turun dari kendaraan ke jalan tol untuk istirahat, makan minum, serta ke toilet dengan menyeberang di jalan tol.
Hal ini sangat membahayakan bagi pengguna jalan tol.
Rest area kilometer 57 juga membantu para pemudik mengisi bahan bakar minyak menggunakan jerigen.
Sementara itu, siang hari ini jumlah kendaraan pemudik yang akan kembali ke Jakarta di jalur arteri Karawang semakin padat.
Kepadatan terjadi sejak Minggu siang dan terus terjadi hingga siang hari ini.
Artinya sudah 24 jam kepadatan jalur arteri belum terurai.
Hal ini terjadi karena peningkatan jumlah kendaraan pemudik dari arah Jawa Timur, Jawa Tengah,
Dan wilayah Cirebon, Jawa Barat masih terus terjadi.
Kendaraan pemudik hanya bisa berjalan dengan kecepatan yang rendah.